Ini kan baju yang dipakai Baja tadi. Kok bisa ada di sini? Aida? Aida itu ternyata bukan putri kandung kalian. Bahwa golongan darah Aida itu tidak
Sama dengan golongan darah kamu dengan kamu. Ya Allah, kenapa aku terus kepikiran masalah itu? Kenapa aku sekarang semakin ragu?
Aku kalau Aida itu emang bukan anakku.
Padahal kemarin-kemarin aku benar-benar yakin kalau Aida itu emang anakku.
Ya Allah, kenapa semuanya jadi seperti ini?
Aku benar-benar bingung siapa sebenarnya anakku.
Aku nggak bisa biarin seperti ini terus.
Aku harus cari tahu kebenaran semua ini.
Sekarang mungkin kamu sedang ragu.
Ragu apakah Aida itu anak kamu atau bukan.
Tenang saja dulu.
Kamu harus percaya sama saya.
Karena sudah dua kali saya lihat ada buktinya kalau Aida itu memang bukan anak kamu.
Kalau kamu pengen lebih percaya lagi,
Coba kamu tanya ke Firman.
Dia akan lebih tahu lagi kalau Aida itu bukan anak kamu.
Yang.
baru baru baru
Alhamdulillah, San.
Nyangka akhirnya kita bisa ngejar setoran juga.
Makasih ya.
Itu kayaknya supir yang marahin kamu.
Kan supir yang kemarin ya?
Si Togar tuh kebetulan ngundurin diri hari ini.
Mas Parto ini hanya sementara nyetirin bus aku.
Sebenarnya ada juga namanya baja.
Bajaj itu yang bakal nyetirin aku terus.
Aku tuh sebenarnya aneh deh sama Baja.
Pertama kali aku ketemu sama dia aja dia lagi digebukin, San.
Gara-gara ketahuan nyopet.
Tapi kasihan juga sih.
Menurut aku orang kan kalau buat salah harus dikasih kesempatan.
Eh, tunggu deh, San.
Tadi Baja bilang omnya dia masuk rumah sakit karena serangan jantung.
Aku jadi pengen jengukin deh.
Lagi pula rumah sakit yang paling dekat dari sini kan rumah sakit Nyoma Laras kan, San?
Kita ke sana yuk.
Kamu jadi perhatian sama dia sih?
Enggak, aku kepikiran aja.
Lagi pula kan rumah sakitnya juga dekat.
Gara-gara Aida, Aksan ninggalin aku.
Aksan lebih mentingin Aida daripada aku.
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus bikin Aksan kembali ke rumah.
Pak Surya mencari Pak Firman.
Dia udah beberapa hari ini nggak ada, Pak.
Kelihatannya sih dia sedang sedih banget, Pak.
Ya, Pak Surya ngerti lah.
Aida kan lebih milih tinggal sama bapak dan Nena.
Ada apa ya Bapak ke sini?
Apa aku tanya aja sama dia masalah Aida?
Mungkin dia tahu masalah ini.
Dia kan udah lama tetangga sama keluarga Aida.
Lagi pula, Aksan juga dekat sama Aida.
Siapa tahu aja Aksan pernah cerita-cerita masalah Aida.
Maaf, apa Budara
Tahu kalau Aida itu.
Enggak.
Ibunya Aksan ini kan benci sama Aida.
Aku nggak mungkin ceritain masalah ini ke dia.
Saya harus pergi.
Pak Surya tadi mau ngomong apa ya?
Kok nggak jadi?
Pak Surya udah tahu ya?
Kalau dokter Panji itu malsuin hasil tes DNA.
Kalau memang benar begitu,
Berarti Pak Surya dan Nena sudah mulai curiga.
Kalau Aida itu bukan anak mereka yang sebenarnya.
Apa selama ini aku salah sasaran ya?
Ruangan omnya Baja.
arguernya itu buka angkasa
Ini.
Kan ruangannya.
Aja aku tepat waktu sampai ke sini.
Jadi aku bisa nyelamatin Bu Lilis.
Ini kan baju yang dipakai Baja tadi.
Kok bisa ada di sini?
Baju ini kok bisa ada di ruangannya dokter?
Ini bajunya dokter.
Aku nggak mungkin bilang kalau itu baju aku.
Kalau Aida sampai tahu yang sebenarnya.
Dia pasti akan marah banget dan semakin menghindari aku.
Ini baju pasien aku.
Tadi ketinggalan setelah dia ganti baju.
Waktu dia habis donorin darah.
Katanya keluarganya ada yang sakit.
Masa sih ada orang yang nggak nyadarin kalau bajunya ketinggalan?
Lagian kok bisa-bisanya dia ganti baju di ruangan dokter.
Panji sedang menyembunyikan sesuatu.
Lukanya sudah lebih baik?
Kamu kan mau nyari orang yang namanya Baja.
Mendingan kita cari sekarang.
Takut orangnya keburu pulang.
Iya, kamu benar, San.
Oh iya, dokter tahu nggak orang yang punya baju ini, omnya dirawat di kamar mana?
Di lantai 2 di ruang anggrek.
Lantai 2 ruang anggrek.
Ya, San. Ayo.
Kalau gitu aku pergi dulu ya, dokter.
Sampai Aida nggak ketemu sama Baja bisa ketahuan aku nih.
Aku nggak bisa lagi pakai baju ini.
Tolong kamu cari baju yang model-modelnya sama.
Mirip-mirip seperti inilah pokoknya.
Kalau katanya dokter Panji, omnya si Baji dirawat di sini nih.
Da.
Mau ngapain ke sini?
Kamar, dah. Sebelah sana. Kamu yang